Untuk menghasilkan rancangan kesepakatan deklarasi.
Yang berisikan pembahasan prioritas presidensi G20 Indonesia.
Dilakukan pertemuan Sherpa G20.
Yili Indonesia Dewi.
Ambil bagian dalam pertemuan yang mengangkat beragam isu global.
Terutama mengenai ketahanan pangan ini.
Dukungan Yili Indonesia telah dilakukan sejak pertemuan Sherpa kedua.
Di Labuan Bajo, NTT, Sherpa ketiga di Yogyakarta.
Hingga Sherpa keempat di Bali pada 11 hingga 14 November lalu.
Produsen produk olahan susu ini menyajikan produk-produk olahan susu.
Hasil karya anak negeri dengan kualitas terbaik.
Untuk para delegasi negara dan organisasi internasional.
Yang menghadiri pertemuan ini.
Salah satunya adalah es krim Joy Day.
We support the Indonesia.
Government in host the.
G20 summit, the success of the meeting.
So we hope to play a role in the post-COVID-19 economic.
Caught at the
Theme of the G20 is "Recover Together, Recover.
Stronger. As a global
Company producing and operating ice cream in Indonesia.
Are committed to providing the highest quality products through sustainable.
Quality control and global supply.
System chain. Of course, we are also
Working hard to contribute to.
Food security. For example, support.
To the upstream of the dairy industry, including.
Empowerment and technology.
Related support for the Indonesia dairy farmers.
Yili Indonesia terus berkomitmen untuk mendukung.
Perkembangan kuliner lokal Indonesia.
Ke kancah internasional dengan mengangkat es krim mochi.
Berbahan dasar roti kampiang khas Labuan Bajo.
Serta mengoperasikan pabrik es krim terbesar di Indonesia.
Di kawasan industri Cikarang.
Indonesia juga memberdayakan para peternak sapi perah.
Di Sleman, Yogyakarta.
Untuk meningkatkan produksi susu di Indonesia.
Sesuai standar.
Keamanan pangan nasional dan internasional.
Yili Indonesia telah menunjukkan suatu kolaborasi.
Antara bagaimana pemerintah dengan pihak-pihak swasta.
Serta para pemangku kepentingan di dalam penyelenggaraan.
Dan menyukseskan presidensi G20 Indonesia.
Sehingga kita berharap Yili Indonesia dapat ikut membantu.
Dalam pertumbuhan ekonomi Indonesia menjadi lebih kuat.
Rasa es krim berkualitas. Ke depannya.
Yili Indonesia akan terus mendukung pertumbuhan ekonomi Indonesia yang lebih kuat.
Di antaranya melalui peningkatan kapasitas produksi pabrik es krim.
Menawarkan berbagai jenis rasa.
Serta mengembangkan usaha ke berbagai macam produk olahan susu lainnya.